Pantai masih menjadi lokasi wisata kebanggaan Indonesia sebagai negara kepulauan.
Dan berikut ini ada 5 pantai terbaik di Indonesia versi situs perjalanan TripAdvisor.
Terhamparnya laut dari Sabang sampai Merauke membuat wisata pantai di Indonesia selalu mempesona.
Dan berikut daftar 5 pantai terbaik di Indonesia menurut situs perjalanan TripAdvisor.
Pantai Balangan di Kuta, Bali menempati peringkat kelima.
Area pantai yang terbilang luas membuat wisatawan nyaman menghabiskan waktu di sini.
Keindahan pantai yang dihiasi tebing-tebing di bibir laut menjadikan pantai ini salah satu lokasi sesi foto prewedding favorit.
pantai selong belanak
Tak jauh dari Bali, Pantai Selong Belanak yang terletak di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Ada di peringkat berikutnya.
Hamparan laut, pantai, dan bukit yang asri menjadikan tempat ini seakan tak berpenghuni.
Meski faktanya terdapat resor-resor mewah di sekitar Pantai Selong Belanak ini.
Dari Indonesia bagian tengah kita bergeser ke barat.
Perpaduan laut yang jernih, pasir, dan batu-batu besar menempatkan Pantai Tanjung Tinggi di peringkat ketiga.
Pantai yang terletak di Pulau Belitung ini mungkin tak asing bagi Anda pecinta film.
Karena ini merupakan latar dari film Laskar Pelangi dan Sang Pemimpi yang sempat merajai tangga film Indonesia.
Meski sudah lama terkenal dan banyak dikunjungi wisatawan,
Namun Pantai Nusa Dua Bali masih bisa bersaing dengan menempati peringkat kedua.
Resor-resor mewah di sekitar pantai menjadi daya tarik pantai yang terletak 40 km dari Denpasar, ibu kota Provinsi Bali ini.
Lombok, Nusa Tenggara Baratlah yang menjadi pantai terbaik di Indonesia versi TripAdvisor.
Sederet keindahan alam nampak di kawasan ini.
Dari darat, tepi laut, hingga dalam laut.
Pulau yang merupakan bagian dari Trio Gili di barat Lombok ini kini menjadi salah satu ikon wisata Indonesia di mata dunia.